Masih di News Hour, guna mencegah penyebaran COVID-19,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta kembali melakukan penyemprotan disinfektan.
Di sejumlah jalan dan fasilitas umum.
Penyemprotan disinfektan ini dilakukan di 5 wilayah kota.
Sesuai amanat keputusan Gubernur nomor 462 tahun 2000.
Tentang gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Provinsi DKI Jakarta.
Kegiatan penyemprotan pada Minggu 31 Mei 2020.
Memfokuskan penyemprotan pada jalan protokol dan jalan lingkungan.
Penyemprotan dilakukan secara serentak di 5 wilayah kota di 46 lokasi.
Dengan rincian Jakarta Pusat 10 lokasi, Jakarta Utara 8 lokasi,
Jakarta Barat 8 lokasi, Jakarta Selatan 10 lokasi, dan Jakarta Timur 10 lokasi.
Ke depannya bukan hanya rutin di jalan-jalan fasilitas umum.
Tapi juga nanti rencana kita akan laksanakan minggu ini.
Masjid, musola, tempat peribadatan, gereja, pura.
Kita laksanakan juga disinfektan.
Kemudian termasuk juga pasar-pasar.
PD pasar seperti Pasar Tanah Abang, Pasar Cipulir, dan lain sebagainya.